Siapa yang tidak kenal emas?
Logam kuning favorit investor ini ramai diburu pembeli.
Saat pandemi COVID-19 melanda tanah air awal tahun lalu.
Siska, karyawati swasta, mengaku ikut berinvestasi emas.
Demi memburu untung di tengah pandemi.
Warga Depok, Jawa Barat ini rutin membeli emas batangan.
Senilai 5 juta rupiah per bulan.
Untuk investasi kebutuhan mendadak di masa depan.
Menurut saya dan keluarga.
Investasi emas itu adalah investasi yang paling aman.
Kemudian yang paling stabil.
Yang tidak terlalu terkena impact daripada inflasi.
Dan harganya pasti terus meningkat.
Selain keyakinan harga yang terus meningkat.
Investor retail emas melihat kemudahan jual kembali.
Atau likuiditas menjadi pertimbangan investor.
Buat ini apa investasi emas itu kan nggak bakalan turun.
Naik turun harganya, cepat habis aja, Pak.
Oke, Mas, untuk tahun ini berapa dana yang disiapkan?
Atau ada alokasi khusus?
Dan kira-kira untuk tahun 2021 itu seperti apa?
Mendingan kita investasikan ke emas aja lah.
Lebih aman ibaratnya gitu.
Salah satu perseroan yang meraih untung menjual logam mulia adalah
Tahun 2020, saat pandemi menekan Indonesia.
Pegadaian mencatat penjualan emas seberat 6,5 ton.
Atau naik 17%
Dari tahun sebelumnya.
Ton ini kalau diuangkan sekitar 7 triliun lah.
Dan alhamdulillah termasuk animo masyarakat menabung emas itu luar biasa.
Tahun ini terdiri dari dua skema.
Yaitu yang cicilan sama yang tabungan emas. Nah,
Yang tabungan emas ini lebih banyak kenaikannya.
Karena apa? Di tabungan Mas Pegadaian ini sangat.
Mudah sama gampang sama ya.
Mudah, gampang, dan dengan berapapun bisa nabung.
Sehingga dengan adanya pandemi kemarin.
Orang berpikir untuk investasi apa yang paling aman ya.
Juta nasabah baru tercatat membuka tabungan emas Pegadaian.
Ketika pandemi menerjang Indonesia.
Hingga Februari ini.
Perseroan mencatat hampir 5 juta nasabah terdaftar.
Memiliki tabungan emas.
Pegadaian memiliki 17 juta nasabah di awal tahun 2020.
Dengan target penjualan emas sebesar 7 ton emas.
Adapun memang untuk target kami selama tahun 2020 dan 2021.
Kita akan fokus ke pasar domestik.
Jadi memang untuk ekspor mungkin hanya jumlah kecil saja.
Tetapi dominasi akan banyak di pasar domestik.
Yang akan dihasilkan oleh
Diproduksi dan dihasilkan oleh UBPLM saat ini.
Penjualan emas Antam tahun 2020 didominasi pecahan kecil.
Di bawah 10 gram per keping.
Menjadi ujung tombak penjualan dalam negeri emas Antam.
Di masa pandemi COVID-19.
Berdasarkan data logammulia.com,
Harga emas 3 Januari tahun 2020 berada di angka Rp775.000.
Dan sempat mencapai puncaknya Agustus lalu.
Di angka Rp1.065.000 per gram.
Adapun pada Rabu 3 Februari 2022.
Sejak masa pandemi COVID-19 hingga awal tahun ini.
Agung Happy, Jimmy Chandra, Jakarta.